Sidang dimulai dan terbuka untuk umum.
Harusnya aku senang sih. Mas Nino kondisi udah mulai membaik.
Tapi di satu sisi, kalau dia udah sadar.
Aku takut dia mempermasalahkan masalah Rena ini loh, Mas.
Udah gak usah dipikirin hal itu ya.
Insya Allah saya pasti akan halangi.
Kalau memang Nino punya niatan seperti itu.
Sekarang istirahat, besok pagi kita harus datang ke sidangnya Mama Sarah kan.
Biar kamu gak capek. Ya.
Ayo.
Makasih ya.
Buat apa lagi?
Ya, kamu selalu support aku, Mas.
Ya walaupun Elsa.
Elsa sudah melakukan sesuatu hal yang jahat.
Yang membuat kamu kehilangan Roy selamanya.
Mama ternyata selama ini sudah menyembunyikan fakta yang begitu lama.
saya tuh sangat membenci elsa

Tidak bisa lagi bertemu Roy selamanya.
Kecewa dengan Mama Sarah.
Karena Mama Sarah selalu melindungi Elsa.
Tapi saya juga sadar.
Apa yang telah Roy lakukan kepada Elsa itu juga salah.
Bisa memperlakukan Elsa.
Udah istirahat ya.
Saya suruh istirahat.
Kok kalian ke sini?
Kami di sini untuk support mama.
Jadi gak cuma papa doang di sini.
Ada aku dan Mas Al.
Terima kasih ya.
Gak perlu harus bilang makasih, Ma.
Aku akan selalu ada kok buat mama.
Mohon maaf Bapak Ibu.
Bu Sarah harus segera berangkat.
Sekolah yang pinter ya.
Saya udah baca tuh berita.
Dan kebenaran pun ditegakkan.
Kami mendapatkan keadilan.
Kurang lama deh.
Masa cuma 5 tahun berapa bulan gitu sih?
Harusnya tuh 10 tahun gitu.
Atau enggak lebih gitu, Bu.
Ya udahlah, ya mungkin pengadilan tuh.
Apa ya, punya.
Beberapa pertimbangan lain.
Lagi pula Elsa kan sedang hamil juga.
Dan ada faktor-faktor maupun pertimbangan lain.
Yang membuat putusannya jadi.
Ya, nggak terlalu berat.
Mungkinnya, tapi udah cukup lama juga sih.
Iya juga sih ya Bu ya.
Itulah ya.
Saya sih terima sih, Mir.
Keputusan dari pengadilan.
Saya terima dengan ikhlas.
Dan sekarang saya cuma berharap.
Bahwa saya bisa hidup tenang.
Serta kalian warga Pondok Pelita. Ya.
Bahagia terus ya, Bu, ya.
Berarti kita harus syukuran, Bu.
Oh iya ya, udah 4 bulan ya.
Jangan-jangan Al sama Andin juga lupa.
Terima kasih udah ngingetin.
Iya ya, kita mesti bikin syukuran nih.
Udah 4 bulan.
Sama Bu Bos.
Saya ada urusan mendadak.
Urusan keluarga nih, Mbak.
Saya harus ke rumah, Mbak.
Penting banget, Mbak, soalnya, Mbak.
Gimana toh masnya ini?
Kan ini kampusnya masih jauh di sana.
Kiki diturunin di sini banget, Mas.
mbak gak usah bayar ya mbak
Beneran gak usah bayar nih, Mas.
saya mau buset aja
yang akan mau kesutupan
Keagamaan.
Udah siap? Iya.
Oh, Mbak Elsa.
Saya nanya kebetulan.
Sebelumnya saya belum pernah lihat Mbak Elsa di sini.
Kalau gitu semuanya.
Sebelum acara ini dilanjut.
Membacakan suratul Al-Fatihah.
Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tak lupa kita bacakan.
Junjungan Nabi kita Baginda Muhammad.
Kalau yang belum hafal.
Atau buka Al-Qurannya.
Aku sampai lupa.
Kapan terakhir kali?
Ada di halaman depan ya.
Baiklah, kalau begitu.
Dan terbuka untuk umum.